Pimpinan KPK melakukan pertemuan tertutup dengan pimpinan DPR.
Pimpinan KPK membantah membicarakan kasus korupsi tertentu meskipun ada pimpinan DPR yang berstatus saksi dalam kasus yang ditangani KPK.
Lima pimpinan KPK menyambangi gedung parlemen dan melakukan pertemuan tertutup selama 1 jam dengan lima pimpinan DPR.
Ketua KPK Firly Bahuri menjelaskan tujuan pertemuan untuk menjelaskan program kerja KPK 5 tahun mendatang.
Firli membantah pertemuan pimpinan DPR dan pimpinan KPK membicarakan kasus korupsi tertentu.
Di antara lima pimpinan DPR, salah satunya Muhaimin Iskandar diperiksa sebagai saksi dalam kasus aliran suap Kementerian PUPR.
Firly menegaskan KPK akan memproses hukum siapa pun dan pertemuan tersebut tidak ada kaitannya dengan perkara tertentu.
KPK meminta jangan timbul kecurigaan dari pertemuan pimpinan KPK dan DPR ini.
Kita menyampaikan terkait ini adalah pertemuan resmi, tidak terkait bicara dan perkara.
Siapa pun statusnya, kalau memang itu proses.
Hukum, kita akan proses hukum.
Jadi jangan ditanya yang itu dulu. Kita
Tadi kita tidak bicara perkara.
Karena undang-undang kita kan menyatakan adalah pasal 6 itu huruf A-nya adalah KPK melakukan pencegahan supaya tidak terjadinya tindak pidana korupsi.
Nah, untuk melakukan pencegahan itu satu.
DPR itu adalah pembuat undang-undang.
Kami KPK adalah pelaksana undang-undang.
DPR menentukan jumlah anggaran belanja negara.
Kita pun menggunakan anggaran belanja negara.
Jadi banyak hal yang perlu kita bicarakan, tidak berbicara tentang perkara.
Tapi berarti nggak masalah ya Pak ya bahwa pimpinan KPK yang sekarang akan lebih luas berkomunikasi dengan DPR, tidak seperti yang sebelum-sebelumnya. Kalau sebelum-sebelumnya.
Mohon maaf, saya tidak ingin membandingkan yang sebelumnya atau sekarang.
Sementara itu, pimpinan DPR membantah kedatangan pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi ke Kompleks Parlemen membicarakan perkara yang sedang ditangani KPK.
Pertemuan pimpinan KPK dengan pimpinan DPR hanya membahas pencegahan.
Dan pemberantasan korupsi di Indonesia.

Awal yang bersangkutan itu para pimpinan KPK dilantik.
Namun kemudian memang karena teknis penjadwalan kemudian baru kemudian terjadi pada hari ini. Dan.
Pimpinan KPK dan pimpinan DPR yang hadir ini atas posisinya masing-masing ya sebagai pimpinan DPR.
Jadi tidak terlibat, tidak mengaitkan.
Atau dikait-kaitkan dengan posisi atau pernah datang atau menjadi saksi dari KPK.
Jadi semuanya itu memang karena posisinya sebagai para pimpinan.